Dengan membuka kaos bergambar Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Ratusan relawan Prabowo 2019 di Kabupaten Garut, Jawa Barat mencabut dukungan.
Dan mengalihkan dukungan ke Ganjar Pranowo sebagai baca pres dari PDI Perjuangan.
Para relawan tersebut mengaku kecewa dengan Prabowo yang dianggap tidak mampu mensejahterakan pendukungnya.
Prabowo ketika bergabung dengan pemerintahan itu tidak berdampak pada kami.
Baik sebagai relawan, apalagi sama rakyat Garut.
Ganjar Pranowo diyakini massa akan mampu menghadirkan kesejahteraan untuk masyarakat.
Relawan berharap Ganjar memilih cawapres dari Tanah Pasundan.
Salah satunya mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dengan ini kami pengurus besar Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia.
Memberikan doa dan restu kepada Ketua Majelis Pimpinan Nasional.
PBPMI Sahabat Abdul Muhaimin Iskandar.
Untuk berjuang demi Indonesia yang lebih baik di masa mendatang.
Pengurus Besar Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau PMII.
Mendeklarasikan dukungan atas majunya Abdul Muhaimin Iskandar atau Gus Imin.
Sebagai bakal calon wakil.
Presiden 2024 di Sekretariat PB PMII Jakarta Pusat Rabu sore.
Deklarasi dihadiri langsung oleh Gus Imin.
Dalam pertemuan ini, PB PMII juga membahas tentang pemanggilan Gus Imin ke KPK.
Pengurus besar PMII menilai pemanggilan ini syarat akan politik hitam. Untuk berjuang demi.
Dalam upaya Gus Imin maju di kontestasi Pilpres 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.